Seorang pengusaha wanita terdakwa kasus penipuan batu bara senilai 3,2 miliar rupiah.
Dihadirkan paksa dalam persidangan Pengadilan Negeri Kota Surabaya.
Terdakwa menjalani sidang dalam kondisi berbaring di atas ranjang pasien.
Unike Leni Silas, terdakwa penipuan batubara senilai 3,2 miliar.
Kembali dihadirkan paksa di Pengadilan Negeri Surabaya.
Terdakwa harus menjalani persidangan dengan menggunakan ranjang pasien.
Disertai pengawasan beberapa petugas medis.
Terdakwa yang mengidap kanker payudara ini sempat beberapa kali mangkir dengan alasan sakit.
Kericuan nyaris terjadi ketika terdakwa dibawa menuju ruang sidang.
Sejumlah korban menghujat dan meneriaki terdakwa yang dianggap berpura-pura sakit.
Untuk menghindari jeratan hukum.
Namun dengan kondisi terdakwa yang terlihat sakit.
Ketua Majelis Hakim akhirnya menunda persidangan dan meminta jaksa.
Memeriksa kembali kesehatan terdakwa.
Meski mengapresiasi keberanian hakim yang menghadirkan paksa terdakwa ke persidangan.
Namun sejumlah orang yang menjadi korban penipuan berharap terdakwa mendapat hukuman yang setimpal.
Penyidik tidak bisa membuktikan bahwa saya dianggap oleh Usman dan Leni menipu dia.
Dengan waktu 60 hari saya bebas demi hukum.
Setelah saya keluar, saya ajukan pra-peradilan Mabes Polri.
Kalah Mabes Polri terhadap pra peradilan saya.
Penetapan hakim ini merupakan yang kedua kalinya.
Sebab dari penetapan sebelumnya, hakim telah memiliki hasil rekam medis yang menyatakan terdakwa tidak mengidap kanker.
Kasus penipuan dan penggelapan ini bermula dari transaksi batubara yang dilakukan terdakwa kepada pelapor Tan Paulin.
Sebanyak 11.000 ton metrik pada tahun 2020.
Namun hingga jatuh tempo, terdakwa tidak bisa melakukan pembayaran terhadap pelapor. Lukman Rozak, Surabaya.